Menurut LPSK, posisi Richard Eliezer sebagai penguak fakta berhak mendapatkan keringanan sebagai bentuk penghargaan.
Hadir usai persidangan terdakwa Richard Eliezer pada Rabu pagi, Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi menyatakan
Sesuai amanat Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban, penyandang status justice kolaborator berhak menerima pidana percobaan.
Pidana khusus atau keringanan hukuman dibanding pelaku lainnya.
Edwin tak menyebut prediksi tuntutan angka lama tahanan.
Menurutnya tidak ada batas keringanan yang diatur dalam regulasi.
Karena sepenuhnya menjadi kewenangan jaksa dalam menuntut dan majelis hakim dalam memvonis terdakwa.
Saya pikir sebaiknya jaksa dan hakim tidak ada keraguan untuk mempidana di antara pilihan tiga tadi. Ya.
Karena hal ini penting bukan hanya untuk pengungkapan perkara ini, tetapi juga menjadi pelajaran untuk perkara lainnya.
Agar pelaku-pelaku lainnya dalam tindak pidana yang lain itu punya motivasi untuk bekerja sama, untuk mengungkap perkara.
Jadi pentingnya putusan ini bukan hanya untuk Bharada E, bukan hanya untuk pengungkapan kasus pembunuhan Joshua.
Tetapi juga untuk pelajaran ya, dan juga motivasi, stimulus buat pelaku tindak pidana lainnya bekerjasama dengan aparat penegak hukum.